Emang kamu udah beli bagus bagus.
Aku udah beli mainan remote control sebagus ini, sebesar ini.
Gini gini, cita-cita aku itu jadi pembalap.
Pembalap mobil, bukan jadi pembalap sepeda doang.
Aku bakal jadi pembalap.
Pembalap yang keren, yang jagoan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anak, kami merasa senang sekali bisa melihat kalian kembali lagi masuk ke dalam pondok pesantren Kunanta yang kita cintai bersama ya.
Nah, setelah liburan pasti kalian makin semangat dong untuk belajar, iya kan?
Ada yang kangen sama Ustazah Nurul nggak?
Ya, kalau sama Ustadz Ridwan pada kangen nggak?
Nih, nih, nih, nih, pasti nih lebih-lebih kangen nih sama Mpositai. Semua pada kangen kan sama Mpositai?
Sekali lagi ya, Mpok kasih kesempatan. Kangen gak?
Rasanya semuanya pada toge banget sama Empok. Tega. Biarin aja kalau pada.
Nggak kangen sama Empok. Empok suruh nyuci sama masak sendiri.
Udah. Mpok, tenang aja. Masih ada yang kangen gak sama Mpok? Siapa Ustazah?
Makasih Ustazah, THR-nya dong. Udah. Ustazah mau tahu siapa yang di sini sudah
Menyempurnakan puasa Ramadannya dengan puasa sunnah Syawal 6 hari. Ayo siapa?
Liburannya belum puas ya?
Diinginkan? Kalau ingin diriku jadi seperti mereka.
Kiai Yusuf.
Baik, baik Kiai, nanti saya akan sampaikan kepada para ustadz dan ustadzah di Kunanta ini.
Waalaikumsalam, Ustaz Ridwan.
Iya, Ustaz.
Ada apa, Ustadz?
Ada kabar baik, insya Allah nanti di Kunanta ini akan bertambah ustadz yang baru.
Putra dari Kiai Yusuf, temannya Kiai Amin.
Ah, Ustadz, jadi gini, kebetulan banget saya ini mau nanyakan.
Santri yang baru itu apakah sudah datang atau belum ya?
Soalnya saya perhatikan itu belum ada santri yang baru sepertinya.
Oh ya sudah, kalau begitu saya telepon lagi orang tuanya.
Insya Allah dikabari kembali.
Baik, ya udah kalau begitu saya permisi dulu, Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Aduh, ini apa nih?
Wah, bannya ada ungu-ungunya.
Iya dong, mobil remote control ini khusus untuk ngerjain Haikal doang.
Apa kalian gak kangen apa?
Udah 10 hari kita itu nggak ngerjain Haikal, ya enggak?
Pengen sih.
Saya mau minjem.
Bukan gitu cara mainnya.
Cara mainnya itu.
Tinggal nyalain itu tuh.
Terus nanti tinggal kita jalanin.
Sobri, Sobri dan Sobri yang paling ganteng, yang paling imut sedunia.
Emang kamu udah beli bagus-bagus.
Aku udah beli mainan remote control sebagus ini.
Cita-cita aku itu jadi pembalap.
Bukan jadi pembalap sepeda doang.
Bakal jadi pembalap.
Pembalap yang keren.
Aduh, Sobri, gimana?
Kok nggak ada? Kok malah Indra?
Ini tuh siang bolong.
Jadi nggak usah menghayal.
Maaf ya Indra, aku nggak sengaja.
Kalau aku itu bisa jadi pembalap.
Yang sangat cerdas, yang sangat sangat super cepat.
Aku tuh emang jago.
Mobil beneran aja aku bisa.
Si Haikal pasti bakal abis aku kerjain.
Tos dulu dong.